Sejumlah sepeda motor terlibat kecelakaan saat menghindari razia yang digelar polisi di kawasan Pasar Baru, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Kecelakaan mengakibatkan sejumlah kendaraan rusak dan seorang pengendara sepeda motor luka-luka.
Kecelakaan di Pasar Baru, Jakarta Pusat pada Selasa pagi berawal dari seorang pengendara sepeda motor yang mengerem motornya secara mendadak.
Dan mengakibatkan pengendara lain di belakangnya tidak bisa menghindar dan menabraknya.
Seorang pengendara motor lain bahkan menabrak motor dan mobil yang sedang berhenti di lampu lalu lintas.
Saat itu sedang berlangsung razia yang diadakan Satlantas Polres Metro Jakarta Pusat.
Mendadak gitu ya, Pak? Rem mendadak gitu. Bapak juga kaget gitu atau? Ya kaget lah, nggak bisa kita, nggak bisa. Mau ke kiri kita nggak bisa. Apa? Langsung kita tabrak aja gimana?